kapan akan dirilis kira kira ini pak
Kecelakaan yang terjadi pada sore hari saat lalu lintas kendaraan sedang padat itu.
Mengakibatkan belasan pengendara sepeda motor dan mobil tertabrak truk tangki.
Menurut warga, kecelakaan ini bukanlah yang pertama kali terjadi di ruas Jalan Transyogi.
Sejak dipasangnya traffic light di simpang baru di depan kawasan perumahan Citra Grand Cibubur CBD tersebut.
Uji coba traffic light antara 3 sampai 4 bulan kemarin, baru pertama uji cobanya sudah ada korban.
Kecelakaan sehari itu 3 kali gitu.
Nah, terus yang lebih parah yang baru kemarin ini.
Meski sejauh ini hasil penyelidikan belum diumumkan.
Praktisi dan pemerhati keselamatan jalan raya Jusri Pulubuhu.
Yang mendatangi lokasi kecelakaan menyatakan.
Kontur jalan yang menurun, serta adanya blind spot.
Turut menjadi penyebab sering terjadinya kecelakaan.
Di ruas jalan itu.
Adapun pemasangan lampu lalu lintas meningkatkan risiko terjadinya kecelakaan.
Saya mengatakan tidak ideal untuk dipasang ya.
Setelah saya berada di TKP dan memperhatikan daripada kontur dari permukaan.
Nampaknya ini tidak ideal untuk dipasang traffic light.
Ada sisi-sisi blind spot yang kadang gagal diantisipasi oleh para pengemudi yang ada di jalur.
Karena visibilitas mereka terhalang dengan blind spot oleh objek pilar yang ada ya.
Kecelakaan maut yang terjadi di ruas Jalan Transyogi Cibubur, Jati Sampurna,
Kota Bekasi menewaskan 10 orang dan melukai 5 pengendara sepeda motor.
Sejauh ini semua korban tewas telah teridentifikasi dan diserahkan ke pihak keluarga.
Setelah melakukan pemeriksaan, petugas kepolisian menetapkan sopir dan kernet truk tangki.
Penyebab kecelakaan sebagai tersangka.
Polisi telah menggelar olah tempat kejadian perkara pada 19 Juli.
Petugas pun telah menonaktifkan lampu lalu lintas di lokasi kecelakaan yang baru berfungsi.
3 bulan terakhir itu.
Selain itu, petugas menutup area tempat memutar arah atau U-turn di lokasi kejadian. Sufiani Tanjung, Dautam.